Presiden Joko Widodo meresmikan pos lintas batas negara Nanga Badau di Kalimantan Barat.
Selain memperbarui fisik pos lintas batas, saat ini pemerintah tengah menyelesaikan jalan paralel perbatasan Malaysia di Kalimantan.
Pos lintas batas negara Nanga Badau, Kalimantan Barat ini sekarang berdiri megah setelah selesai diperbaharui.
Satu dari tiga pos perbatasan di provinsi ini diresmikan Presiden Joko Widodo pada Kamis.
Dua pos perbatasan lain adalah Entikong yang diresmikan akhir tahun lalu, serta Aruk yang dijadwalkan diresmikan Sabtu.
Tiga pos perbatasan ini akan dihubungkan jalan paralel perbatasan Malaysia.
Jalan paralel ini memiliki panjang 1.793 km, termasuk 849 di antaranya di Kalimantan Barat.
Salah satu tujuan pembangunan jalan paralel perbatasan adalah mengurangi penyelundupan. Kita ingin agar yang namanya
Lihat fakta bahwa yang namanya pelabuhan-pelabuhan kecil, jalan-jalan tikus, itu banyak sekali di negara kita ini. Karena kita harus sadar, kita memiliki 17.000 pulau. Sehingga tetapi apa pun dengan kondisi pos lintas batas seperti ini akan sangat mengurangi.
Warga Indonesia di perbatasan sendiri bangga dengan berdirinya pos perbatasan baru ini.
Mereka juga sangat berharap jalan paralel ini segera selesai.
Kita sekarang, Bapak Presiden tadi dari Putussibau ke Badau.
Mungkin nanti yang kami ajukan Badau Puring jalannya harus dibangun mulus.
Putussibau Badau. Itu yang peminta masyarakat banyak dengan saya tadi.
Jalan paralel perbatasan ini diharapkan selesai tahun depan.
Di wilayah Kalimantan Barat misalnya, tinggal 170 yang belum tembus.
Diselesaikan 2017 ini tinggal 100.
Tinggal 170 km. Ya.
Di hutan lindung. Jadi 2000.
Pos perbatasan Nangabado ini menggunakan desain arsitek.
Bergaya rumah panjang Dayak.
Pos perbatasan ini sudah beberapa tahun terakhir menjadi salah satu jalur ekspor minyak sawit Kalimantan ke Malaysia.